Arin tuh pernah hianatin Rifki.
Ya terus dia minta balikan.
Ya gue sebagai sahabatnya Rifki tuh.
So ganteng, sok iya itu diselingkuhin.
Tapi Rifki akhirnya gak mau balikan sama Arin.
Ya makanya Arin tuh jadi nyalahin gue kayak gitu.
Bentar-bentar, gue masih gak percaya.
Kalau itu cowok dari bangsa botol kecap.
Tetap aja udah kalah, Ki.
Itu pun minta maaf.
Di depan anak-anak sekolah.
Bokap gue sama sekali gak terlibat.
Gue gak akan biarin.
Lo ngerebut apa pun lagi dari gue.
Gue yakin yang pengaruhin papa.
Gue akan kasih tahu ke dia.
Gimana caranya dapetin sesuatu.
Rencana lo sebenarnya apa sih?
Kenapa jadi Riva bukan Michelle?
Lo masih nyimpen gak waktu itu?
Kan lo pernah dikerjain sama Maman tuh, dikasih kecoa-kecoaan pas di kelas.
Kalau nggak salah lo simpen di dompet deh.
Tapi buat apa? Udah diem aja.
eh gue mau besar lagi nih
eh tapi gak jadi deh
Gue mau pesan lagi deh.
Eh, tapi nggak jadi deh.
Jangan-jangan dikerjain lagi sama Arin.
Sama Bella gara-gara Riva anak IPS.
Lo tuh gimana sih, gak profesional banget.
Tiba-tiba di dalamnya ada kecoa.
Aduh, gimana sih lo tuh gak profesional banget.
Temen lo tuh ngasih gue minuman yang di dalamnya ada kecoanya.
Gue antar minuman itu kok.
Kaki lo berdarah, Riva.
Kalian berdua tuh ngapain sih? Lo ngerjain Riva?
Eh, kalau kalian ngerjain Riva, lo pikir pakai otak bisa gak sih?
Ini tuh kafe terkenal dengan kebersihannya.
Jadi kayak gini tuh gak mungkin, apalagi kecoa, tau gak?
Aduh, aduh Pak, gimana sih Pak ini karyawannya Pak?
Di dalam minuman saya itu ada kecoanya, Pak.
Gimana sih, Pak?
Terus juga Pak, dia saya kasih tahu Pak.
Malah marah-marah. Bapak lihat nih sekarang di sini semuanya berantakan.
Terus juga nih temennya yang satunya, Pak, udah tahu temennya yang satunya salah, malah dibelain.
Aduh, gimana sih Pak, nyari karyawannya nggak bisa kayak gini dong, Pak.
Kalian gimana sih kerjanya? Hargain dong, ini kan tamu VIP kita.
Kami mohon maaf atas ketidaknyamanannya. Kami akan ganti semua makanan dan minumannya dengan yang baru.
Ya sudah, kalian tolong bersihkan semuanya dan ganti menu makanan dan minuman dengan yang baru.
Tapi sebelumnya saya mau obatin kakinya Riva dulu ya, Pak. Darah soalnya. Biar saya panggilin Ani.
Ya sudah, kalau begitu kamu panggil Andin ke sini.
Ya, Pak, permisi.
Maaf, apa perlu kami ganti dengan ruangan yang baru?
Oh, gak apa-apa, Pak, gak usah, di sini aja.
Baik kalau begitu, mohon ditunggu.
Rin, kenapa sih lo ngerjain Riva sampai segitunya?
Lo ada dendam apa sih?
Maafin aku, Rifki. Aku janji aku gak akan hianatin kamu lagi.
Ki, yang namanya perselingkuhan itu penyakit. Siapa tahu nanti dia bakal ngelakuin hal yang sama.
Udah, saran gue lo pikirin dulu baik-baik ya.
Riva, bisa gak sih gak usah ikut campur? Ini tuh hubungan gue sama Rifki ya, bukan sama lo.
Ki, please, Ki. Aku gak akan hianatin kamu lagi. Beneran aku gak akan ngulangin kesalahan yang sama.
Hubungan kita tuh ibaratnya udah seperti gelas yang pecah.
Ya, memang bisa diperbaikin benar. Tapi nggak bisa sama kayak awalnya. Nggak bisa.
Dan gelas yang udah pecah itu gak ada gunanya.
Sama kayak hubungan kita.
Ya Ki, tapi kan kita masih bisa diperbaiki, Rifki.
Gak ada lagi yang bisa diperbaikin.
Seriusan? Segitu kecampurnya dia dalam hubungan lo sama Rifki.
Kenapa lo nggak bilang dari kemarin sih? Katanya BFF, BFF, tapi gua nggak tahu ceritanya.
Bawel banget. Itu juga kejadiannya tuh ya, 2 tahun yang lalu kita juga belum satu kelas, kita masih beda kelas.
Bentar, bentar, bentar, bentar ya.
Percaya deh, itu mereka berdua sengaja ngerjain lo karena lo itu anak IPS.
Enggak sih, Shell. Kayaknya emang Arin tuh udah benci sama gue semenjak putus sama Rifki.
Soal Arin tuh pernah hianatin Rifki, ya terus dia minta balikan. Ya gue sebagai sahabatnya Rifki tuh gue wajib dong ingetin Rifki.
Iya, tapi Rifki akhirnya gak mau balikan sama Arin.
Ya makanya Arin tuh jadi nyalahin gue kayak gitu.
bentar bentar gue masih gak percaya kalo itu tuh arin ya
Kalau itu cowok dari bangsa botol kecap, bisa dikhianatin cowok.
Shell, makanya lo itu kenal Rifki lebih dalam lagi. Biar apa?
Ya biar lo tuh tahu Rifki itu kayak gimana orangnya.
Riva nih makasih banget nih ya, makasih banget. Cuman gue gak tertarik sama sekali buat kenal si botol kecap lebih dalam lagi.
Ngeselin.
Enggak, dia ngeselin.
Ya udah gimana kakinya?
Masih sakit sih, tapi gak apa-apa kok, gue bisa jalan.
Semoga nggak infeksi kali ya.
Enggak lah, luka dikit aja.

Maaf ya, Bi, Om tinggal.
Om, karena ini udah siang, aku izin pamit ya.
Enggak, Om, kebetulan mobil aku lagi di bengkel.
Daripada naik taksi online, Davin aja yang nganter ya.
Kalau Davin gak keberatan, aku mau kok, Om.
Enggak, Davin gak bakalan keberatan kok.
Gak keberatan kan, Vin?
Iya, Davin gak keberatan.
Ya udah antar Dewi ya sekarang ya.
Hati-hati di jalan.
Michelle.